Dalam pembukaan Trade Expo Indonesia atau TEI ke-37 tahun 2022 di ICE BSD City, Kabupaten Tangerang, Banten, Rabu pagi.
Presiden Joko Widodo mengajak seluruh pihak optimis sebab pertumbuhan ekonomi Indonesia di kuartal kedua berada di angka 5,44%.
Jokowi optimis pertumbuhan ekonomi di kuartal ketiga masih berada di atas 5%.
Sebab inflasi yang masih terkendali walau sempat naik di 5,9% pasca kenaikan harga BBM beberapa waktu lalu.
Selain itu, neraca perdagangan Indonesia masih surplus.
Di mana sejak Januari hingga September 2022 mencapai angka 39,8 miliar US dollar.
Jadi kita semuanya.
Harus tetap optimis meskipun lembaga-lembaga internasional menyampaikan bahwa tahun ini sulit, tahun depan akan gelap.
Silahkan negara-negara lain.
Negara kita harus tetap optimis.
Tetapi memang harus waspada.
Karena badainya itu sulit dihitung, sulit diprediksi, sulit dikalkulasi.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyampaikan.
Angka surplus neraca perdagangan Januari hingga September tersebut melesat 58,7%.
Dibanding periode yang sama tahun 2021.
Untuk mendukung pertumbuhan ekspor, Indonesia akan membuka akses pasar.
Di negara-negara mitra melalui perjanjian.
Perdagangan Internasional.
Penandatanganan Indonesia United Arab Emirates.
Yang sudah waktu itu Pak Presiden langsung memimpin di UAE.
Insya Allah Pak, sebelum tanggal 17 November.
Waktu nanti Presiden MBZ datang ke Solo.
Mudah-mudahan perjanjian ini sudah diratifikasi oleh DPR, Pak, insya Allah.
Sebelum tanggal 17 November, insya Allah.

Meski pemerintah optimis ekonomi RI terus tumbuh di kuartal ketiga.
Jokowi meminta semua pihak tetap berhati-hati.
Sebab sudah ada 28 negara yang mengantre menjadi pasien International Monetary Fund atau IMF. Tika Beremau, Fadli Julian, Tangerang, Banten.